Dari informasi yang pertama ini tentang musisi Ahmad Dhani yang dituntut 2 tahun penjara oleh jaksa dalam sidang perkara ujaran kebencian di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Senin kemarin.
Jaksa menilai Ahmad Dhani bersalah karena menyebar kebencian atau permusuhan melalui media sosial.
Sidang perkara ujaran kebencian dengan agenda pembacaan tuntutan atas terdakwa musisi Ahmad Dhani digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dalam sidang, jaksa menyatakan Dhani bersalah karena menyebar kebencian dan permusuhan berbau sara melalui cuitannya di Twitter.
Karenanya jaksa pun menuntut Dhani 2 tahun penjara.
Tuntutan jaksa ini ditanggapi santai oleh Dhani.
Dhani menilai jaksa terbukti tak tegas dan ragu karena tak mampu membuktikan golongan mana yang menjadi target ujaran kebencian.
Pentolan grup Dewa ini pun menganggap tuntutan jaksa hanya bentuk balas dendam atas kasus Ahok. Di persidangan tahun lalu Ahok
Jaksanya menuntut Ahok 1 tahun percobaan.
Tidak dipenjara.
Tapi hakim memutuskan.
Jadi kayaknya ini jaksa balas dendam.
Agenda sidang akan kembali dilanjutkan pada 10 Desember mendatang dengan agenda pembacaan pledoi.